Tawa kegembiraan tak lepas dari puluhan wajah anak-anak ini.
Meski berstatus anak dengan HIV/AIDS, mereka tetap bisa berekspresi selayaknya anak lain seusia mereka.
Status positif HIV AIDS yang mereka sandang tidak membuatnya larut dalam kesedihan.
Rabu pagi sekelompok superhero yang terdiri dari Batman, Superman, Spiderman, dan tokoh lokal Gatot Kaca.
Mengunjungi mereka dengan membawa berbagai hadiah seperti bingkisan makanan dan buku cerita.
Tokoh idola mereka ini menghibur dan mendongeng dengan cerita rakyat sehingga mudah dimengerti.
Jadi kita mendongeng dua cerita, cerita Kancil dan cerita tradisional Malin Kundang.
Dengan dibalut ini pakai tokoh.
Jadi superhero nanti menjadi satunya jadi kancil, satunya jadi monyet.
Kita atraksikan di depan anak, karena anak-anak kecil ini butuh visual.
Dan mereka kita bebaskan.
Dan pastinya tidak para superhero-nya aman ya, tenang.
Karena sentuhan tidak menular dan lain-lain.
Mereka kita biarkan untuk kalau pengen digendong.
Danar juga mengharapkan aksinya ini bisa membuat imunitas anak-anak ini akan tetap naik.
Meski harus rutin minum obat teratur di usia mereka,
Anak-anak ini tetap beraktivitas seperti anak pada umumnya, yaitu belajar dan bermain.
Yayasan Lentera adalah rumah bagi anak dengan HIV/AIDS di Solo, Jawa Tengah.
Saat ini mereka menampung puluhan anak yang sebagian besar yatim piatu karena ditinggalkan orang tuanya.
Ya, kalau untuk Hari AIDS ya memang setiap tahun diadakan ya.
Tapi ya untuk mengurangi apa, yang penting stigma diskriminasi dikurangi lah.
Terutama sih terhadap anak dengan
Kalau kesan terhadap acara semacam ini gimana, Pak?
Anak-anak sangat senang sebab mereka jarang untuk bermain seperti ini.
Kegiatan ini diharapkan bisa memberi pemahaman kepada masyarakat.
Untuk tidak memberikan diskriminasi dan stigma negatif kepada penderita HIV/AIDS.
Fajar Indrajaya, Solo, Jawa Tengah.